Ya, pemirsa, beberapa hari ke belakang ini beredar viral video seorang remaja bertelanjang dada.
Tengah memegang foto Presiden Joko Widodo sambil melontarkan kata-kata yang bersifat hinaan dan juga ancaman.
Pelaku yang masih berusia 16 tahun tersebut ditangkap di kediamannya di kawasan Jakarta Barat.
Pelaku mengaku perbuatannya tersebut hanya sebuah keisengan.
Sebuah video ancaman dan hinaan terhadap Presiden Joko Widodo viral di media sosial beberapa hari ke belakang.
Video berdurasi 19 detik yang diunggah akun Instagram Jojo Is My Name tersebut tampak seorang pria berkacamata bertelanjang dada dan berada di sebuah ruangan.
Ia memegang foto Jokowi sambil menunjuk-nunjuk sembari melontarkan kata hinaan.
Dia mengancam akan menembak orang yang ada di foto tersebut.
Pria tersebut juga menantang Jokowi menemukannya dalam waktu 24 jam.
Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Pol Argo Yuwono mengatakan, pelaku berinisial S yang masih berusia 16 tahun ini.
Rabu kemarin ditangkap petugas Ditreskrimum Polda Metro Jaya di rumahnya di Kembangan, Jakarta Barat.
Kepada penyidik, pelaku yang diketahui masih di bawah umur ini mengaku hanya sebatas iseng membuat video tersebut.
Jadi pada intinya bahwa yang bersangkutan adalah anak di bawah umur, umur 16 tahunan, dan ini merupakan kenakalan remaja.
Pada saat dia berguru dengan temannya, ya dia mengatakan bahwa.
Mau berani nggak kamu? Nanti kalau berani kamu bisa nggak ditangkap polisi?
Jadi dia mengetesin dulu aja, mengetes fungsi.
Ya, oleh polisi, kira-kira polisi mampu tidak mau menangkap dia.
Jadi ini anak-anak ini.
Bercanda, ya, lucu-lucuan bercanda.
Tapi dia tidak tahu mengenai efeknya di sana.
Argo menambahkan, pelaku mengaku menyesali perbuatannya tersebut.
Hingga saat ini, pelaku masih diperiksa di Ditreskrimum Polda Metro Jaya guna pemeriksaan lebih lanjut.
Budi Tanjung, Jakarta.